Rumah-rumah gua, tanah-tanah gua. Gua kagak larang.
Cuma gue pengen lu pikirin lagi bagaimana baiknya.
Jangan keburu nafsu dengan duit ganti yang gede.
Emang semeter berapa, Beh?
Beli es dawet aku dong, cuy.
Ya, es batunya habis, cuy.
Tadi si Pur beli 3 gelas.
Es batunya mau dibanyakin.
Habis deh es batunya.
Waduh, orang apa penguin tuh?
Katanya sih Pur biar sakit.
Kayak Amin, dibesuk Adi sama Ineke.
Gue juga mau.
Kalau dibesuk sama aneh main ke mah.
Jadi nggak beli es dawetnya?
Siapa yang suruh lo duduk?
Bin, lo buruan tengokin Ani.
Nyak kagak tahu sakit apa.
Barusan Amin sama Ineke baru aja besuk Ani yang lagi sakit.
Jangan lupa beliin buah dulu.
Siapa yang nyuruh lo olahraga?
Bos sudah menyuruh saya olahraga.
Bos, mau ke mana?
Gua mau beli buah.
Bukan buat saya.
Euleuh euleuh Pak Haji.
Saya mau ke rumah Pak Haji.
Gue mau ke rumah si Naim.
Mau mancing lagi? Ikut atuh.
Sok aja kalau mau ngomong mah.
Yang beku.
kangen gua itu ga
Jadi gini, Im. Lo mau ikutan jual rumah juga? Bukan. Lah terus ngapa? Gue tadi ketemu Haji Sodik.
Haji Sodik mau ikutan jual rumahnya juga? Lah elah, dengerin dulu gua ngomong apa. Main potong aja lo.
Saya dengar-dengar kamu mau sakit.
Biar dijenguk sama Neng Ineke juga.
Kalau sama mukanya.
Tadi pagi pas denger Kang Amin sakit.
Kamu seneng bukan main.
Eh, sekarang kamu malah mau sakit.
Lu jangan ngejekin orang lu.
Kalau ngegeking orang.
Muyuknya kayak bebek.
Makan batu es yang banyak, uga.
Tapi kok nggak hakik-hakik ya?
Mendingan kamu olahraga di siang bolong, Pur.
Kalau olahraga ntar gue nambah sehat.
Ya enggak atuh, Pur.
Satu.
Kenapa lu yang pada ribet sih ngelarang gua?
Cuma gue pengen lu pikirin lagi.
Jangan keburu nafsu.
Dengan duit ganti yang gede.
Emang semeter berapa, Beh?
Aku kira bapak.
Aku udah deg-degan.
Gue tahu nih, lu jual rumah buat kawin lagi kan?
Memangnya si Mae mau terima lo?
Bukan si Mae naksir temennya.
Ah, gua males bahas gituan lah.
Sekarang gini aja, lu mau ikutan kagak jual rumah lu?
Kalau kagak ya udah, kagak usah banyak omong.
Lah dari tadi lo ngebahas temennya si Maya aja.
Jadi lu cemburu, Im?
Mendingan kita mancing yuk.
Ganti atuh, jangan loncat-loncat terus.
Ayo. Kakak Tisna, Kakak Pur sedang apa?
Bang, tadi kata Surti kalau rumah Babe emang mau dijual.
Tapi kontrakannya nggak ikut dijual kok.
Sampai jumpa.